Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Belasan ribu orang di dunia telah terindikasi tertular virus 2019 nCoV.
Berkembang di kota Wuhan, Provinsi Hubei, Tiongkok ini banyak negara mengevakuasi warganya dari kota tersebut.
Virus corona ini terbilang baru dan berbeda dengan virus corona lainnya yang telah terdeteksi.
Yang menyebabkan penyakit flu hingga SARS dan juga MERS.
Adanya endemi seperti ini bukan kali pertama di dunia.
Berbagai penyakit yang ditularkan baik dari hewan maupun udara juga sempat membuat geger.
Dan WHO mengeluarkan peringatan kondisi darurat.
Kami ajak Anda untuk mengenal berbagai endemi dalam sejarah berikut ini.
Endemi dalam sejarah. Jadi endemi ini adalah sebuah wabah penyakit.
Yang berkembang di suatu wilayah dengan sangat cepat.
Ada beberapa jenis endemi yang sudah lama kita kenal begitu ya dan disebabkan oleh berbagai virus.
Ada chikungunya, kolera, corona, Lassa, SARS, MERS, Ebola, Marburg, monkey.
Atau cacar monyet dan juga Zika, dan terakhir virus corona.
2019 nCoV begitu yang baru saja ditemukan kira-kira pada tanggal 23 Januari lalu.
Di Provinsi Hubei, Kota Wuhan telah diisolasi.
Begitu sampai sekarang banyak negara yang menarik warga negaranya.
Dari Provinsi Hubei, Wuhan, Tiongkok.
Kita awali dari chikungunya.
Chikungunya, penyakit ini ditemukan tahun 1952 begitu di Tanzania, berasal dari
Yang bersumber dari gigitan nyamuk Aedes aegypti dan juga Aedes albopictus.
korban dari penyakit cikungunya ini yang terinfeksi ada satu tujuh ratus tujuh puluh dua satu ratus sembilan puluh tujuh
Ini dari data 2005 sampai 2019 versi dari WHO.
Kemudian dengan ciri-ciri sebagai berikut.
Demam tinggi 40 derajat Celcius, nyeri sendi, kemudian juga kaki, lutut, pergelangan tangan atau falang.
Pembekakan sendi, ruam, sakit kepala, nyeri otot, mual, dan juga kelelahan.
Dan komplikasi dari penyakit cikungunya.
Ini bisa menyebabkan radang otot, kemudian juga jantung begitu ya, dan kemudian pendarahan.
Itu penyakit chikungunya yang ini banyak yang bilang ini juga gejalanya agak cukup sama dengan penyakit malaria begitu.
Pada tahun 1952 ditemukan di Tanzania.
Endeminya tersebar di Tanzania.
Kemudian kita lihat selanjutnya ada kolera.
nah kolera ini ditemukan pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Lokasi atau endeminya adalah di negara India.
Begitu disebabkan oleh bakteri Vibrio cholerae.
Dan korbannya ini ada 21.000 hingga 143.000 kematian di seluruh dunia.
Karena kolera tiap tahun ini diciri-cirikan dengan diare berair akut.
Dengan dehidrasi parah begitu.
Dan berdasarkan data yang kami dapat juga.
Kolera ini salah satu ciri-cirinya adalah.
Feses yang berwarna pucat begitu.
Bahkan Pucate ini seperti.
Air cucian beras begitu dikatakan.
Komplikasinya ini bisa menjadi.
Dari dehidrasi parah ini bisa kemudian menjadi gagal ginjal.
Nah, itu endemi yang berkembang di India pada tahun 1900.
Kita lihat endemi selanjutnya juga yang berkembang di dunia, yaitu Ebola.
Ebola ditemukan tahun 1976 begitu.
Tempat berkembangnya virus ini atau bakteri ini ada di Zara, Sudan Selatan, dan Yambuku dan juga Kongo.
Penyebabnya apalagi kalau bukan virus Ebola begitu.
Dan kalau kita ingat begitu ya.
Kasus virus Ebola yang berkembang di Afrika ini.
Ada 32.385 kasus dan 12.910 orang tewas akibat virus Ebola ini.
Sejak tahun 1976 hingga 2000.
Dengan ciri-ciri demam, kelelahan, nyeri otot, sakit kepala, sakit tenggorokan, muntah, dan juga diare.
Dan komplikasi dari penyakit ini bisa kemudian menyebabkan kegagalan organ hati.
Kegagalan organ hati akibat Ebola atau virus dari bakteri Ebola.
Yang juga disebabkan oleh bagaimana penyebarannya antara makanan ataupun lingkungan.
Begitu air termasuk juga menjadi media penyebaran virus ini.
Endemi selanjutnya yaitu corona.
Kita ke Lasa terlebih dahulu.
Kita kelas terlebih dahulu.
lhasa ini ditemukan pada tahun seribu sembilan ratus enam puluh sembilan
Dengan penyakitnya demam Lassa.
Begitu ditemukan di Nigeria.
Penyebab virus Lassa ada 5.000 korban meninggal tiap tahun akibat virus Lassa ini begitu ya.
Dan virus Lassa ini dahulunya berkembang adalah dengan perantara hewan.
Jadi hewannya itu adalah hewan binatang pengerat di sini.
Tikus yang menyebabkan demam lassa ini.
Dan ciri-ciri dari demam Lassa ini.
Demam, badan lemas, malaise.
Malaise ini sebetulnya suatu kondisi tubuh yang lumrah terjadi pada saat kita merasa sakit.
Lemas, pusing, dan tidak enak badan.
Kemudian sakit kepala, sakit tenggorokan, nyeri otot.
Nyeri dada, mual, muntah, diare, batuk.
Dan juga pendarahan mulut dan hidung.
Itu tadi demam Lassa.
Endemi yang berkembang di Nigeria.
Kalau corona atau
Berkembang di Wuhan, Tiongkok.
Dari Lassa kita lihat kemudian endemi selanjutnya.
Atau demam Marburg.
disini ditemukan pada tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh enam
Lokasinya di Jerman.
Disebabkan oleh Marburg virus.
Dan 475 orang meninggal dunia pada tahun

Jadi demam Marburg ini.
Simptomsnya atau gejalanya adalah.
Sakit kepala parah.
Kemudian malaise juga, nyeri otot.
Diare berat dan juga ruam.
Dan ini disamakan dengan.
Salah satu penyakit.
Selanjutnya kita lihat.
Virus Zika juga sempat beredar luas.
Begitu sempat kita ketahui.
Beredar di publik.
Sempat menghebohkan negara Indonesia juga.
ini virus ini ditemukan sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Di Uganda lokasinya.
Penyebabnya virus dari gigitan nyamuk.
Yang menggigit pada siang hari.
Ada 63.168 korban yang terinfeksi.
Pada tahun 2015 hingga 2000.
Symptomsnya atau gejala-gejalanya.
Ini sama dengan penyakit.
Seperti malaria dan juga chikungunya.
Ruam, nyeri otot, nyeri sendi.
Malaise, dan juga sakit kepala.
Nah, itu dia.
Endemi yang berkembang di Uganda.
Dari virus Zika kita lihat endemi selanjutnya.
Cacar monyet yang juga disamakan.
Atau kira-kira simptomnya sama dengan cacar air begitu ya.
Cacar monyet ini ditemukan pada
Tahun 1970 di Kongo.
Disebabkan oleh monkeypox virus.
dari seribu sembilan ratus tujuh puluh sampai dua ribu delapan belas
Dengan ciri-ciri atau gejala-gejala.
Seperti demam, sakit kepala hebat.
Atau pembengkakan kelenjar getah bening.
Mialgia atau nyeri otot.
Kemudian astenia yang intens.
Atau kekurangan energi.
Begitu. Kalau kita lihat di sini.
Komplikasi dari cacar monyet ini.
Bisa menyebabkan dehidrasi.
Hingga infeksi paru-paru.
Kita lihat kemudian endemi selanjutnya juga.
Yang berkembang setelah cacar monyet.
Yang berkembang pada tahun 2000.
Pada saat itu endeminya adalah.
Disebabkan oleh coronavirus.
Tapi ini coronavirus yang berbeda dengan.
Berkembang di kota Wuhan, Tiongkok.

Ada kalau kita lihat di sini datanya.
Tingkat kematian dari penyakit.
Dari data yang kami dapatkan dari WHO.
Dan kalau kita lihat di sini.
Awal dari berkembangnya virus SARS ini.
Adalah dari hewan, yaitu kelelawar.
Dengan ciri-ciri demam, malaise,
Kemudian mialgia, sakit kepala, diare.
Dan juga menggigil.
Ini salah satu.
Apa ya, bisa dibilang mungkin keluarga dari virus corona ya.
Yang pertama yaitu SARS.
Selain juga SARS gitu, keluarga dari.
Virus corona lainnya yaitu.
Ini berkembang pada tahun 2012.
Di Arab Saudi.
Ini ditularkan oleh.
Hewan perantaranya yaitu unta pada saat itu.
Mereka yang pada saat itu.
Unta yang tertular dengan virus ini.
Tidak boleh dagingnya dikonsumsi ataupun susunya diminum.
Ini ditemukan pada tahun 2012.
Yang dikonfirmasi ada 858 kematian.
Dan ciri-cirinya adalah demam, batuk, dan juga sesak napas.
Tingkat kematian dari.
Baru kita selanjutnya.
Virus corona ini ternyata ada berbagai jenis begitu yang telah ditemukan, yaitu.
Begitu. Kemudian ada.
Virus corona beta dan juga.
Atau virus corona beta yang menyebabkan.
Sindrom pernapasan Timur Tengah atau MERS.
Dan juga SARS yang.
Disebabkan oleh corona beta ya.
Jadi sama-sama nih MERS dan juga SARS.
Ditemukan atau disebabkan oleh.
Kemudian virus corona 2019 atau 20.
Jenis yang belum diidentifikasi sebelumnya dan saat ini sedang.
Diantisipasi oleh seluruh negara.
Banyak gerakan-gerakan mengevakuasi.
Warga negara dari sejumlah negara begitu.
Dari kota Wuhan, Provinsi Hubei, Tiongkok.
Untuk kembali dan saat ini sedang dilakukan juga.
Evakuasi terhadap warga negara Indonesia.
Yang berada di sana yang nantinya akan.
Ditransfer dari Bandara Hang Nadim Batam.
Kemudian ke Pulau Natuna untuk menjalani.
Proses isolasi dan juga karantina.
Di sana diperkirakan selama.
Dan proses evakuasi terhadap WNI di Wuhan.
Tengah dilakukan. Bagaimana upaya yang
Dilakukan guna memastikan para WNI ini.
Bebas virus corona. Kami akan hadirkan diskusinya.
Bersama para narasumber di studio CNN Indonesia.
Dari jeda berikut ini. Tetap bersama kami.